Pakai daging ayam segala, kayak tamu agung.
Sudah kumpul sama-sama lagi, Akang juga sudah bahagia.
Meskipun ketika Akang pertama kali menginjakan kaki di Cikoneng,
Akang tidak bayangkan kamu dan ibu bisa tergusur ke rumah yang kumuh seperti ini.
Memangnya kemarin Akang sempat datang ke rumah kita yang lama?
Iya, tapi sebelum Akang masuk, ada orang yang memberitahukan bahwa kamu dan ibu.
Sudah pindah sebulan setelah ayah meninggal karena kecelakaan.
Memangnya ayah kecelakaan kenapa sih? Apa ketabrak?
Itu terjadi setahun yang lalu.
Betul, ketabrak mobil?
Mami, sudah kau buatkan sarapan untuk Kang Icat?
Sudah, Bu. Icat sudah minum.
Ini hari ibu akan buat ayam panggang kesukaanmu.
Ibu tidak usah memaksakan diri membeli ayam sebesar ini kalau tidak punya duit.
Kenapa? Apa tidak boleh seorang ibu menyatakan kegembiraannya?
Karena kedatangan anaknya.
Yang sudah minggat 7 tahun dari rumah.
Ica tidak mau ibu memaksakan diri mengadakan uang untuk membeli ayam yang semahal ini.

emang kamu mau masakan apa buat aku
Mau tongkol atau kakap?
Ya, boleh, boleh.
Nanti kalau ada telepon dari Patan,
Aku tidak bisa ke rumahnya.
Karena tiba-tiba ditelepon harus ke notaris.
Tadi pagi notaris yang di Bogor.
Minta supaya Pak Tobari datang ke sana.
Ada surat-surat yang harus ditandatangani hari ini.
Saya nggak tahu persis.
Cuma tadi pagi.
Bapak menyuruh Cacang dan Madin.
Untuk menemui Pak Dali di penggilingan padinya.
Pak Tan ragu.
Dengan kemampuan Pak Tobari.
Untuk mengurus soal-soal begini?
Nah, kalau begitu.
Tunggu saja kabar selanjutnya.
Rasanya tidak masuk di akalku.
Bagaimana perubahan yang amat mengejutkan.
Terjadi pada keluargaku.
dalam waktu singkat itu
Dalam waktu singkat itu.
dalam waktu singkat itu
Coba kamu bayangkan, Yat.
Waktu aku pergi dari desa Cikoneng ini.
7 tahun yang lalu.
Keluarga kami masih tinggal di rumah besar.
Besar.
Tanah kami ada beberapa hektar.
Dan belasan petani.
Dengan senang hati menggarapnya.
Dengan cara bagi hasil.
Bapak masih mempunyai.
Sebuah toko di Cipanas.
Dan sebuah mobil untuk keperluan kami.
tapi begitu aku kembali kemari
Tapi begitu aku kembali kemari.
Kami kehilangan semuanya.
Apa?
apa kata ibumu tentang hal ini
Ini.
Dia sepertinya sudah tidak mau tahu lagi.
Dengan soal ini.
Dan dia selalu mengalihkan.
Kalau aku menanyakannya.
Aku juga tidak terlalu banyak tahu.
Tentang kejadian yang sebenarnya.
Aja.
yang aku tahu pagi pagi sekali ayahmu naik mobil
Pagi-pagi sekali ayahmu naik mobil.
Dan di Jalan Raya Cipanas sebuah truk
Menghadang dan menabraknya.
Beliau hancur bersama mobilnya, Cat.
beliau hancur bersama mobilnya cat
beliau hancur bersama mobilnya cat
Ya.
Tidak ada satu orang pun yang tahu sampai saat ini.
Serba misterius.
Sehingga polisi menganggapnya sebagai kasus tabrak lari.
Apa tidak ada saksi mata yang menyaksikan kejadian itu?
Aku tidak tahu persis, Cat.
Pak Salim ayah si Cici yang punya warung.
pak salim ayasicici yang punya warung
Kau tahu kan warung di Babakan itu?
Kemarin aku makan di sana.
Pak Salim melihat peristiwa itu.
Dan bahkan beliau sempat bercerita kepada beberapa orang warga.

Dia menceritakan tanda-tanda truk itu?
Aku tidak tahu, Cat.
Pak Salim meninggal 3 hari sesudah kejadian itu.
Sebelum beliau bercerita lebih banyak lagi.
sebelum beliau bercerita lebih banyak lagi
Saya tidak berani mengambil resiko kalau Akang sering datang ke sini lagi.
Kang Madin yang kemarin Akang jatuhkan bukan orang yang bisa mengalah begitu saja. Akang tahu, Cici dan Ibu pasti takut kejadian yang lalu terulang lagi. Tapi masih banyak hal yang ingin
Akan tanyakan tentang kasus tabrak lari itu. Akang bisa ketemu Cici di tempat.
Tempat lain hari ini. Cici harus selalu di sini sampai warung tutup malam nanti. Tapi kalau
Keperluan warung di Pasar Cikoneng. Besok pagi-pagi sekali, Akang akan tunggu.
Sekarang cepat Akang tinggalkan warung ini.
Si Madin pasti akan membuat huru hara kalau dia tahu saya masih melayani Akang.
Sampai ketemu besok pagi.
sampai jumpa di video selanjutnya

Apakah kematian Bapak Cici itu wajar?
Semua yang hidup pasti mati.
Begitu Cicih diajarkan sejak kecil.
Di desa sekecil ini, kami semua menerima kematian dengan ikhlas.
Kami tidak bertanya apakah seorang itu mati dengan wajar atau tidak.
Akang mengerti cara Cici berpikir.
Sin zaikatul maut. Itu yang harus menjadi akidah kita.
Semua yang hidup ini pasti mati.
Tapi Tuhan tidak memberikan cara mati yang sama pada setiap orang.
Masing-masing punya penyebabnya.
Karena sakit, kecelakaan, perang, disambar petir, keracunan, atau dibunuh orang.
Apa penyebab kematian Bapak Cici?
Dia ditemukan orang di atas angkot sudah dalam keadaan tak bernyawa.
Ketika dia pergi membeli beras untuk keperluan warung ke Cianjur.
Jenazahnya diperiksa sebelum dikebumikan.
Menurut seseorang yang tidak saya kenal mengatakan bahwa Bapak kena serangan jantung.
Dia mengidap penyakit jantung?
Bagaimana kami orang kampung bisa tahu istilah-istilah canggih itu, Kang?
Tapi menurut saya, Bapak tidak pernah mengeluh apa pun sebelumnya.
Bahkan di usianya hampir 60 tahun,
Dia masih sanggup menurunkan satu karung beras dari atas angkot.
Apa Cici pernah dengar dari beliau tentang sebuah truk yang menabrak Pak Usman?
Pagi itu dia cerita bahwa Pak Usman meninggal ditabrak truk.
Kemudian truk itu kabur menuju arah Cibodas dan meninggalkan korbannya begitu saja.
Tidak diberitahu pada saya.
Ci, tolong coba cari keterangan yang lebih jelas tentang truk itu.
Mungkin Ibu Cici banyak lebih tahu.
Kalau Cici tidak keberatan, besok kita ketemu lagi.
Mudah-mudahan tidak ada yang cemburu melihat Cici dengan Akang di sini.
Apa boleh Cicih bertanya pada
tidak ada yang bisa cici mengerti
terima kasih pak
terima kasih pak